Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Muktamar Nahdlatul Ulama ke-34 di Lampung resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo Rabu pagi.
Dalam pidato sambutan, Jokowi memuji peran ulama NU dalam penanganan COVID-19.
Jokowi menilai para ulama NU telah berkontribusi mengajak masyarakat untuk menjaga protokol kesehatan.
Dan mengajak masyarakat untuk berbondong-bondong mengikuti program vaksinasi.
Tak hanya itu, Jokowi juga memuji potensi sumber daya.
Nahdlatul Ulama, khususnya kaum muda-mudi santri yang dianggap mampu menjadi lokomotif pemberdayaan ekonomi umat.
Jokowi bahkan menawarkan konsesi lahan hingga minerba.
Yang muda-muda ini dibuatkan sebuah wadah.
Bisa PT atau kelompok usaha, dan pemerintah, saya menyiapkan.
Kalau siap, saya.
Baik itu yang namanya konsesi.
Terserah mau dipakai untuk lahan pertanian, silahkan.
Saya juga ingin menyiapkan konsesi minerba.